Pemerintah menargetkan vaksin dosis ketiga bagi masyarakat bisa dilaksanakan pada tahun 2025.
Kebijakan ini akan dilakukan setelah target vaksinasi dosis pertama dan kedua sudah mendapatkan atau didapatkan oleh 208 juta penduduk Indonesia.
Kita akan langsung bahas, sudah ada jurubicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, Ibu Siti Nadia Tarmizi.
Selamat malam, Bu Nadia.
Selamat malam, Mbak Maifri.
Semoga dalam kondisi sehat ya, Ibu.
Baik, Bu Nadia, langsung saja. Sejauh ini bagaimana sih Bu perkembangan rencana pemerintah untuk memberikan booster berbayar ini kepada masyarakat umum?
Sambil kita tentunya fokus ya untuk menyelesaikan vaksinasi dosis pertama dan dosis kedua.
Karena itu merupakan upaya untuk kita bisa keluar daripada penularan COVID-19 ini ya.
Artinya semakin banyak orang yang mendapatkan vaksin dosis pertama dan mendapatkan dosis kedua secara lengkap.
Kita kemudian bisa semakin mengendalikan virus COVID-19 ini.
Sementara itu di sisi lain pemerintah juga sudah menyiapkan skenario bila nanti memang diperlukan vaksinasi tambahan.
Mengingat tadi beberapa informasi yang dan juga beberapa negara ya yang sudah memulai vaksinasi.
Bahkan kita tahu joint Committee on Vaccination di UK itu setidaknya merekomendasikan atau menganjurkan.
Pemberian suntikan dosis ketiga itu kepada tiga kelompok utamanya.
Yang pertama adalah dewasa di atas usia 18 tahun dengan memiliki atau menderita penyakit imunokompromis ya, dengan masalah kekebalan tubuh.
Yang kedua adalah lansia yang berusia di atas 70 tahun.
Dan yang ketiga adalah tentunya garda terdepan, yaitu tenaga kesehatan.
Nah, kita sendiri sudah memulai vaksinasi dalam kondisi darurat ini disampaikan oleh ITAGI.
Pada special condition ya, kondisi darurat ya tadi kami sampaikan, maka vaksinasi tambahan dosis ketiga ini diberikan kepada tenaga kesehatan.
Sementara kemungkinan untuk tambahan dosis ketiga kepada non tenaga kesehatan ini kemudian disiapkan skenario nya oleh pemerintah di tahun 2021.
Bahwa nanti untuk tambah dosis ketiga kita akan kembali kepada prinsip jaminan kesehatan nasional ya, yang sudah memang kita miliki.
Artinya nanti yang merupakan PBI dan yang selama ini memang sudah ditanggung di dalam jaminan kesehatan nasional itu yang akan dibiayai oleh pemerintah.
Sementara masyarakat lain memiliki pilihan ya untuk mendapatkan jenis maupun merek vaksin untuk penambahan dosis ketiga.
Oke, artinya nanti mekanismenya karena ini akan berbayar ya.
Bagi mereka yang masuk dalam PBI atau penerima bantuan iuran nanti akan diberikan oleh pemerintah begitu ya Ibu?
Tapi kalau mereka yang tidak masuk dalam PBI di BPJS ini akan kemudian membayarkan sendiri.
Sudah direncanakan kah kira-kira besarannya nanti berapa?
Ya, untuk penetapan harga tertinggi ya daripada vaksinasi maupun pelayanan vaksinasi, tentunya kita sudah memiliki acuan setidaknya pada saat kita menerapkan harga untuk vaksinasi gotong royong. Tapi
Kembali lagi ini sifatnya masih sangat dinamis dan sangat mungkin untuk berubah.
Karena pada prinsipnya kita memang dalam tahun anggaran itu harus sudah mempersiapkan ya skenario perencanaan anggaran yang akan dilaksanakan di 2022.
Tentunya ini akan sangat fleksibel sifatnya ya.
Artinya kita masih sangat menunggu pertama rekomendasi WHO.
Karena sampai saat ini kan WHO belum merekomendasikan pemberian vaksinasi tambahan kepada siapa pun juga.
Termasuk kepada tenaga kesehatan.
Yang kedua adalah perkembangan lebih lanjut.
Apakah betul tambahan dosis ketiga?
Ataukah memang harus mengulang dosis pertama dan dosis kedua.
Ataukah kemudian kita bisa menggunakan jenis vaksin yang sama atau boleh dengan jenis vaksin yang berbeda.
Jadi hal-hal ini yang tentunya masih akan sangat berkembang.
Tetapi di sisi lain dari sistem perencanaan sudah harus kita siapkan.
Kisaran biayanya yang sudah direncanakan masuk dalam sistem perencanaan ini berapa, Bu Nadia?
Ya, tidak akan kurang lebih mungkin tidak akan berbeda banyak dengan harga yang sudah kita tetapkan di dalam vaksinasi gotong royong ya.
Artinya sekitar 220 ribu untuk vaksinnya dan biaya pelayanannya itu sekitar 200 ribu juga.
Jadi sekitar 400 ribu untuk satu kali penyuntikan.
Untuk sementara kita belum tahu.
Karena tadi kami sampaikan untuk vaksinasi yang sifatnya berbayar ini tentunya setidaknya ya Badan POM kan sudah memberikan izin penggunaan darurat itu untuk 7 atau 8 jenis vaksin ya.
Kita tahu juga ada vaksin seperti CanSino dan Sputnik ya.
Jadi setidaknya ada 8 jenis vaksin.
Nah, tinggal nanti.
Bagaimana mekanismenya untuk vaksin ini masuk ke Indonesia dengan tentunya distributornya.
Dan nanti kita akan menentukan harga tertinggi untuk pelayanan vaksinasi ini.
Baik, itu artinya mereka-mereka yang masuk dalam PBI BPJS.
Mereka yang akan gratis begitu.
Sementara itu kalau untuk yang berbayar, baik itu anggota BPJS.
Tapi kalau selama ini masih membayar iuran, itu berarti artinya nanti harus membayar vaksin booster ini.
Bu Nadia, yang selanjutnya juga menjadi kritikan.
Yang tadi Ibu sampaikan juga bahwa sebenarnya dari WHO juga belum merekomendasikan pemberian booster.
Bagi siapa pun termasuk di antaranya tenaga kesehatan.
Lalu apa kemudian yang membuat pemerintah Indonesia ini membuka opsi untuk memberikan vaksin booster di 2022?
Iya, jadi sebenarnya walaupun belum selesai ya studi untuk monitoring efikasi daripada vaksin ini.
Tetapi kita sudah mendapat.
Salah satunya informasi seperti yang dilakukan monitoring oleh Universitas Padjadjaran ya.
Mengenai bahwa setelah 6 bulan terjadi penurunan efikasi daripada vaksin.
Juga Sinovac sendiri dalam studinya juga mengatakan ada penurunan daripada efikasi vaksin.
Di sisi lain, vaksin Pfizer, Moderna, dan AstraZeneca juga memiliki studi.
Di mana pada saat berhadapan dengan varian varian baru dari virus COVID-19.
Terjadi penurunan dari efikasi ini.
Vaksin ini masih terpenuhi ya.
Walaupun terjadi penurunan efikasi tersebut.
Nah, tentunya untuk mengantisipasi hal tersebut.
Pemerintah menyusun skenario ini.
Untuk kemungkinan booster atau tambahan dosis ketiga.
Karena dalam studi yang dilakukan oleh berbagai produsen vaksin ini pun.
Penambahan dosis ketiga itu terlihat.
Terjadi peningkatan kembali dari titer antibodi.
Artinya peningkatan dari efikasi dari vaksin tersebut.
Nah, ini tentunya kita sudah harus menyiapkan ya.
Untuk mengantisipasi kalau kemungkinan terjadi secara kajian ilmiah.
Memang harus diberikan booster ketiga ini.
Bu Nadia, pemberian booster ini memang diharapkan bisa diberikan.
Kemudian jika pemberian atau cakupan vaksinasi dosis pertama dan kedua.
Sudah benar benar menyeluruh.
Ada beberapa catatan.
Ada banyak sekali catatan.
Terkait dengan vaksinasi di Indonesia.
Biasanya negara yang memberikan booster adalah mereka yang memproduksi vaksin sendiri.
Punya stoknya banyak begitu.
Kemudian juga pemberian vaksin di Indonesia sebenarnya booster.
Juga hanya untuk tenaga kesehatan.
Tapi faktanya banyak sekali temuan pemberian booster ini.
Bagi mereka yang non tenaga kesehatan.
Cakupan vaksinasi juga masih sangat rendah.
Untuk dosis pertama dan kedua.
Bagaimana Anda dan juga pihak Kementerian Kesehatan ini
Benar meyakinkan bahwa pemberian vaksin ini tidak akan menimbulkan ketimpangan.
Karena kita sama-sama tahu hak untuk sehat.
Itu adalah salah satu hak yang juga dijamin bagi masyarakat Indonesia.
Jadi betul sekali ya.
Mbak Maifri, kalau melihat hal tersebut.
Pemerintah ini memang kita masih akan berkonsentrasi penuh.
Sampai dengan akhir tahun mencapai penyuntikan ataupun pemberian vaksinasi.
Dosis pertama dan dosis kedua.
Kepada sasaran kita yang sebanyak 208 juta dosis tersebut ya.
Jadi artinya kalau kita melihat 208 juta itu adalah memang target kita yang harus kita selesaikan.
Dan nanti di Maret kita selesaikan dua dosisnya.
Dan jangan lupa sebenarnya untuk usia 11 tahun yang nanti tahun depan masuk ke 12 tahun.
Itu tetap akan diberikan gratis oleh pemerintah.
Bu Nadia, menyambung soal usia tadi.
Ini Bu Nadia.
Bahwa WHO memang baru saja mengeluarkan rekomendasi Pfizer untuk usia 5 sampai 12 tahun ya Bu ya.
Sejauh ini bagaimana tanggapan dari Kementerian Kesehatan?
Kesiapannya seperti apa untuk memberikan vaksin ini kepada mereka yang berusia 5 sampai 12 tahun?
Ya, tentunya ini akan dikaji oleh ITAGI ya.
Apakah data-data ini sudah mencukupi.
Yang kemudian nanti kalau memang kita harus memberikan vaksinasi kepada usia 5 sampai.
Artinya 5 tahun ke atas.
Ini nanti akan dipertimbangkan juga.
Karena nanti kita harus melihat kebutuhan atau ketersediaan dari Pfizer ini di tahun ini berapa jumlahnya.
Karena tidak mungkin kita merekomendasikan kalau nanti hanya satu jenis merek vaksin.
Di mana merek vaksin itu terbatas jumlahnya.
Sementara yang menjadi prioritas kita usia 12 tahun ini harus kita selesaikan.
Terima kasih banyak Ibu Siti Nadia Tarmizi.
Kita sama sama berharap nanti pemberian vaksinasi ini bisa sesuai dengan targetnya dan menyeluruh ya Bu ya.
Jadi bisa benar-benar dimanfaatkan oleh masyarakat Indonesia.
Terima kasih banyak, Ibu.